Mbak Sum, Mbak Sum, lihat tuh si Nana lagi banyak.
permisi mbak sum ibu ibu
Itu banyak.
Paling suaminya itu habis dari.
Usah dipikirin si Nana, mendingan.
Ibu-ibu pada belanja aja.
Mau beli apa, Bu? Mbak Sum, saya minta cabai dong. Cabe, oh iya. Permisi, Mbak.
Sum, ibu-ibu. Saya mau.
kita banyak uang
Selamat tinggal kemiskinan. Selamat tinggal.
Pagi-pagi udah bengong, Bos.
Coba kamu perhatikan.
Sudah hampir 2 minggu bengkel kita ini sepi terus.
Namanya usaha, Bos.
Kadang rame, kadang sepi, Bos.
Tapi sepinya ini sangat sunyi.
Tidak ada orang yang datang.
Ya, nggak tahu lah, Bos.
Mas, cepetan dong.
Aku udah gak betah nih, ingin cepet-cepet belanja.
Habis, duitnya banyak banget.
Cuma saya bingung, Mas. Mau belanja apa dulu ya?
Terserah kamu. Kamu mau beli apa aja terserah.
Kalau Monas di Jakarta ini dijual, sekalian kita beli. Ya.
Aduh, aku nih tiap hari, Bu, pusing.
Cabai udah habis, beras habis, minyak.
Coba aja deh pikirin, kenapa bingung?
Ya tahu sendiri semuanya mahal sekarang.
Minyak sudah 28 sekarang.
Beras dari 3.300, sekarang 4.300.
Aduh, pusing sampai sekarang.
Si Nana lagi banyak duit. Iya.
Banyak duit dari mana ya dia?
Tahu tuh, nggak tahu dari.
Iya, kelihatannya sombong sekali dia.
Bu, udah deh, nggak usah dilatih.
Kita terus jalan aja deh.
Lihat deh, Mas.
Mereka kan pada iri.
Ngeliat kita punya uang banyak.
Biarkan aja mereka iri, biarkan.
Mereka tahu kita sudah banyak duit.
Nah, sekarang terserah.
Kamu mau beli apa aja terserah.
Mas sekarang mau ke bengkel Mansur.
Biasa, ada.
Aku tidak akan pernah melupakan peristiwa yang pernah menyakitkan hati.
Pergi lo dari bengkel gua.
Gara-gara lu yang goblok.
Gua jadi rugi mesti ganti motor orang yang rusak.
Udah, Bos, udah.
Justru gua yang malu sama pelanggan gua.
Sono lu pergi.
Mulai detik ini lu gua pecat dari karyawan gua.
Dasar gembel lu.
Gua nggak perlu lu lagi.
Aku harus membalas dendam rasa sakit hati.
Nggak bisa di starter.
Ngapain kamu ngurusin motor butut itu? Buang-buang waktu aja.
Mansur, jangan sombong.
Ongkosnya, saya mampu bayar. Motor butut aja, udah gitu pakai minjem lagi. Mau bayar ongkos, mau bayar pakai apa kamu?
Pak Mansur. Jangankan ongkos servis ini, Pak Mansur. Hah? Bengkel Bapak ini bisa saya beli.
Kamu mau beli bengkel saya? Apa kamu pikir kamu sudah kaya? Udah banyak uang?
Motor butut begitu aja kamu nggak bisa beli kok mau bayar ongkos segala macem, apa kamu ini?
Pak Mansur, ini saya bisa buktikan. Hah?
Saya bisa mendirikan bengkel lebih bagus dari bengkel ini, Pak. Hah? Dan bengkel Bapak akan bangkrut.
Ambil sama kamu. Dan ini kuncinya. Ambil.
Dan ini uang ambil semua sama kamu untuk biaya hidup Bapak seumur hidup.
Sekarang terserah kamu.
Uang ini mau kamu belikan apa saja.
Tapi ada satu syarat.
Kalau seandainya motor ini rusak, kamu jangan pernah memperbaiki motor ini di bengkel ini.
Ngerti, Pak. Saya ngerti.
Makasih, Pak, makasih. Makasih.
ini tak bisa ini dah lho
Lihat.
Lebih banyak duit. Alah.
masa terus canggih nun
kita ikut di tiangooo
Sombong.
Mana? Bu, paling.
Udah deh, gak usah dipikirin si Nana.
Mendingan ibu-ibu pada belanja aja.
Mau beli apa, Bu?
Mbak Sum, saya minta cabai dong.
Permisi Mbak Sum, ibu-ibu.
Kalau mau beli TV sama lemari es yang pintu 8.
Di mana ya, Bu?
Kayaknya di kampung ini nggak ada deh, Nak.
Kali di kota kali.
Oh, di kota ya?
Saya mau beli TV yang besar sekali.
Mau beli empat sekaligus.
Nak, sekarang udah banyak duit nih.
Nanti saya juga mau beli kalung emas yang besarnya serantai kapal.
Kalau duitnya udah banyak, ayo dong belanja di warung.
Oh ya, buat ibu-ibu yang belum belanja,
Silahkan belanja sepuasnya.
Mbak Sum, Mbak Sum, minta plastiknya nih.
Ambil sendiri aja, Bu.
itu suara ratu serigala
Itu suara Ratu Serigala.
Dia ingin bertemu aku.
Aku
namun sepotong sepeton orangnya pun cuma ngomong sama sepertiga sisi helen've